Perhaps more concerningly, that this industry is exacerbating vulnerability for these communities.
Informasinya sekaligus mengakhiri CNN Indonesia New Day.
Nah, itu jadi akhirnya nambah lagi apa namanya, kemampuan tubuh bisa bakar lemak lebih optimal lagi gitu ya.
Punya konsisten aja lah gitu kan. Kadang masih, kadang bagus, kadang jelek.
Ketika Anda melihat iklan lowongan pekerjaan.
Cipaganti diambil dari kata Ci yang berarti air dan Paganti yang berarti pengganti.
Calon presiden dan calon wakil presiden pasangan.
Iya, ini nih menjadi.
Jadi kalau minimal sudah 3 kali atau lebih.
Yang bilang suku bunga Amerika akan naik 25 basis point itu hanya 21.
Ini adalah kacang Shanghai atau kacang atom yang sudah didiamkan.
Dan dicampur dengan segenap.
Dan pick pemain yang cukup oke juga Michael Kolawole kan.
Mbak Rifana, kita rasakan nggak itu? Kita melihat sendiri bagaimana semua. Sekarang pada saat misalnya Mas
Akan pada akhirnya akan hilang.
Kalau kita lihat kan beberapa negara Timur Tengah kan sudah coba dinormalisasi kan hubungannya dengan Israel kan.
Yang pasti pertama bingung sama.
Polusi udara itu mengandung dua.
Salah satu wilayah yang terkena dampak gempa paling parah.
Baik, terima kasih Mbak Tiffany. Selamat malam.